Dinas Pendidikan Kota Bekasi mempertemukan guru Robiatul Adawiyah.
Dengan pihak Sekolah Dasar Islam Terpadu SDIT Darul Muza beserta yayasan.
Sebelumnya viral percakapan via WhatsApp tentang pemecatan Robiatul Adawiyah.
Dikarenakan pilihannya di Pilkada Jabar berbeda dengan pandangan sekolah tempatnya bekerja.
Senin siang rapat mediasi digelar di ruang rapat Dinas Pendidikan Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pihak Dinas Pendidikan yang dipimpin langsung oleh Kepala Dinas Pendidikan Ali Fauzi mengungkapkan.
Telah disepakatinya perdamaian.
Menurut Kepala Dinas, institusi pendidikan tidak diperbolehkan melakukan politik praktis.
Apalagi melakukan intervensi dengan mengarahkan pilihan seseorang terhadap pasangan calon kepala daerah.
Meski sudah mendamaikan, pihak Dinas Pendidikan akan tetap memberikan sanksi.
Namun, sanksi yang diberikan hanya untuk pembinaan terhadap sekolah.
Jadi sekolah bagaimanapun juga tidak boleh ya.
Karena ini menyangkut pilihan ini menjadi hak.
Seseorang, ya.
Kalaulah terjadi misalnya sekarang, jangankan langsung masuk kepada ranah itu.
Calon-calon yang masuk ke ranah sekolah pun ya dinas akan tegur.
Itu ya, apalagi sudah menyangkut masalah hak seseorang, hak pilih.
Sementara itu, dijumpai usai mediasi, Ketua Yayasan SDIT Darul Maza Gunawan Subianto menyatakan,
Pihak sekolah telah meminta Robiatul kembali mengajar seperti semula.
Namun sang guru menolak untuk kembali bekerja mengajar.
Pihak yayasan juga mengaku telah
Menegur oknum yang menuding pilihan sang guru dalam pilkada berbeda dengan sekolah dan yayasan.
Pihak yayasan juga membantah telah memberikan instruksi kepada staf dan guru.
Untuk memilih salah satu calon kepala daerah.
Namun Gunawan mengaku keberatan dengan viralnya percakapan di media sosial.
Ya, dari kegiatan atau dari viral di media ini pasti.
Banyak hal yang mengakibatkan ya, nama yayasan ini menjadi tercemar.
Dari pengalaman ini saling pembelajaran ya, baik dari yayasan sendiri.
Dari pengurus Sekolah Darul Remaja dan dari Ibu Robiatul.
Supaya memberitahukan kepada keluarganya atau teman-temannya ya.
Khususnya yang berkaitan dengan viral di media.
Karena viral di media ini juga ada aturannya, Undang-Undang IT.
Jangan sampai nanti menjadi masalah.
Erik Kustara, Bekasi.